Polisi mengungkap fakta kasus pembunuhan yang jenazahnya dicor di dalam rumah di Makassar, Saudara.
Sebelum korban tewas, pelaku sempat melakukan kekerasan terhadap korban selama 3 hari berturut-turut.
Berdasarkan keterangan 9 saksi dan satu pelaku, pembunuhan terjadi pada Agustus tahun 2017.
Menurut keterangan pelaku, 3 hari sebelum korban bernama Jumriati tewas,
Pelaku melakukan pemukulan terhadap korban selama 3 hari berturut-turut menggunakan balok hingga tewas.
Saat ini pihak kepolisian akan memeriksa kejiwaan pelaku.
Untuk motif daripada kejadian pembunuhan ini adalah didasari dari rasa cemburu pelaku atau suami terhadap istri atau terhadap korban.
Saat menanyakan, saat mengklarifikasi, ini tidak ada jawaban, ini menurut dari pelaku.
Kemudian di situlah dilakukan kekerasan.
Penganiayaan sebanyak 3 kali.